Anak yang ada di dalam kandungan Kamila.
Benar-benar anak Fadil, Ma.
Ngapain kamu datang ke sini?
Kamu bawa anak saya.
kamu memang keraguan
Fadil, kamu ngapain sih belain perempuan ini terus?
Udah jelas-jelasan perempuan ini tuh perempuan jahat, Fadil.
Udah dong, Ma.
Fadil tuh baru aja datang.
Kalau mama marah-marah terus, mau Fadil pergi lagi?
Maksud kedatangan saya dan Kak Fadil ke sini.
Karena saya ingin menjelaskan sesuatu sama Om dan Tante.
Duduk dulu. Yuk, Fadil.
Kebohongan apa lagi yang kamu mau umbar di depan kita?
Udah dong, Ma. Sudah.
Biarkan dia menjelaskan. Jangan Mama potong terus.
Tante, sebelumnya saya minta maaf.
Mungkin memang kedatangan saya ke sini sangat mengganggu Tante.
Tapi tolong izinkan saya menjelaskan semuanya, Om, Tante.
Silahkan kamu jelaskan.
Sebenarnya selama ini tante sama Om.
Udah salah paham selama ini.
Sebenarnya saya dan Kak Fadil.
Biar aku yang jelasin.
Maaf kalau Fadil baru cerita sekarang, Ma.
Selama ini mama sama papa udah salah paham.
Anak yang ada di dalam kandungan Kamila.
Benar-benar anak Fadil, Ma.
benar benar anak fadil ma

iya teman pria
untuk menikahi ibu di tanjung gelorok

Mau?

dia ini pemohong
dia ini penipu

Masya Allah, Tante.
Guna-guna apa sih?
Kenapa kamu nggak cari laki-laki lain?
Kenapa kamu harus

Mila, Mila. Kak Fadil, tolong.
Kita udah gak mungkin bohong saat seperti ini.
Aku nggak bakal ngebiarin kesalahpahaman ini semakin melebar.
Selama ini aku sakit.
Dan aku udah ngebiarin kamu menderita sendirian.
Dan aku juga ngebiarin kamu nangis sendirian.
sekarang aku udah sembuh
aku ada di samping kamu
aku ada di samping kamu
aku ada di samping kamu
Kita hadapi ini sama-sama ya.
Aku nggak bakal ngebiarin Edo ngaku-ngaku.
Kalau anak yang ada dalam kandungan kamu anak dia.
Karena itu anak aku, Kamila.
Itu anak aku.
Fadil udah memutuskan.
Fadil mau bertanggung jawab.
Fadil mau menikahi Kamila.
Mama.
Hanya saja Mama mungkin masih belum bisa menerima semua ini.
Fadil, sebaiknya kamu keluar sekarang.
Kamu temani Kamila.
Biar mama papa yang jaga.
Mindahin Fadil ke Jakarta, Ma. Kamila itu juga nggak buruk.

Papa di dalam. Tapi Kak. Hana.
Tolong, Kak Fadil mau ngomong sama
Kamila, ya. Kamila, kita ngomong di luar ya. Aku nggak ngerti, Kak. Aku nggak ngerti. Kenapa Kak Fadil harus melakukan semua ini? Kenapa Kak Fadil membohongi orang tua Kak
Fadil sendiri. Kak Fadil sendiri tahu kan tujuan kita ke sini.
aku nggak mau kalau kak fadil dibenci sama orang orang kak fadil gara gara aku
Nolongin kamu. Tapi bukan cara seperti
Yang aku butuhin, Kak. Bukan dengan cara seperti ini.
Aku nggak mau.
Kalau Kak Fadil dibenci sama orang tua Kak Fadil gara-gara aku. Aku nggak mau, Kak. Aku nggak mau. Kak Fadil, kita harus kembali lagi ke dalam.
Kita harus jelasin semuanya, ayo Kak.
Nggak ada kata terlambat, Kak. Nggak ada.
Kita harus balik lagi ke dalam, ayo.
Ke mana?
Kak Fadil ada nama Livi.
Itu bisa.
Jadi bukti, Kak.
Cincin Kak Fadil mana? Cincinnya udah nggak ada, Mila.
Udah dibuang sama mama ke toilet.
Cincinnya udah nggak ada.
Jadi yang tahu kenyataannya cuma kamu sama aku.
Keren Mila.
Kamu tahu kan, aku sangat mencintai Livia.
Dan karena Livi udah gak ada.
Hati aku juga udah mati, Mila.
Aku nggak mungkin mencintai wanita lain.
Karena dari itu.
Kalau aku bisa nolong kamu dengan sebuah pernikahan.
Aku mau melakukannya kok, Mila.
Enggak.
Mungkin mengkhianati Livi, Kak.
Kalau aku menikah sama Kak Fadil, berarti aku mengkhianati sahabat aku sendiri.
Di mana, Pak?
Kak Fadil masih di luar, mah.
Sama perempuan itu.
Mama nggak rela Fadil sama perempuan itu.
mama mau bicara sama fadil
Fadil.
mama mau bicara sama fadil
Baru aja sadar, Ma.
Mana perempuan itu?
Usir dia dari sini, Fadil.
Mama nggak usah repot-repot, Ma.
Dia udah pergi sendiri kok, Pa.
Dan dia juga udah menentang niat Fadil untuk menikahi dia.
Fadil udah bikin mama pingsan.
Fadil istirahat dulu, Ma.